Riuh euforia relawan di pemilu 2024 mungkin tak lagi dihiasi ornamen baju kotak-kotak biru merah khas Jokowi.
Melainkan motif garis tegak lurus hitam putih sebagai identitas baru pendukung Ganjar Pranowo.
Kandidat presiden yang diusung PDI Perjuangan.
Baju ini diperkenalkan oleh Ganjar di depan 300 organ relawan sambil berteriak dengan lantang.
Tentang pandangannya soal warna baju ini.
Kenapa hitam putih?
Saya sampaikan bahwa saya bukan orang abu-abu.
Ketika kita bersikap pada sebuah keputusan yang sulit,
Hitam atau putih.
Saya yakin yang hadir di sini sudah memilih pada sikap itu.
Mudah-mudahan kita sama.
Ganjar juga mengaku ada sosok Jokowi di balik penentuan baju relawan ini.
Ganjar bercerita, pertemuannya dengan Jokowi kerap kali berbicara tentang dinamika pergerakan dan karakteristik kelompok relawan Jokowi.
Khususnya bagi relawan yang kini tak melabuhkan dukungan pada Ganjar di Pilpres 2024.
Sampai dalam satu pertemuan, Jokowi memberikan selembar kertas kepada Ganjar.
Yang isinya adalah desain baju relawan.

Pada akhirnya beliau menyampaikan selembar kertas kepada saya.
Pak Ganjar, mungkin ini bagus.
Dan apa yang bagus itu adalah baju yang saya pakai ini.
Ketua Steering Komite acara Bambang J. Pramono mengajak semua relawan Ganjar.
Untuk mengenakan baju hitam putih garis lurus itu setiap hari Rabu.
Sebagai bentuk dukungan identik pada Ganjar.
Ketua pelaksana acara, Teddy Wibisana, memaknai motif baju relawan ini.
Sebagai bentuk ketegasan relawan yang kini tak lagi abu-abu dalam mendukung Ganjar Pranowo.
Kita tadi secara simbolis menggunakan baju garis-garis sebagai bentuk kita.

Yang secara hitam putih.
Mendukung mana yang benar.
Menyingkirkan yang salah.
Secara hitam putih, tidak lagi abu-abu untuk mendukung Ganjar Pranowo.
Pengamat politik Adi Prayitno memaknai pesan Jokowi melalui desain motif baju relawan Ganjar ini.
Sebagai sinyal kepastian bahwa Jokowi mendukung penuh Ganjar Pranowo pada pemilihan presiden 2024.
Meski kerap kali menunjukkan komunikasi intens dengan Prabowo Subianto.
Motif garis tegak lurus mengindikasikan bahwa pada akhirnya Jokowi akan tegak lurus pada arahan partai.
Di mana Ganjar adalah orang yang paling dipercaya sebagai suksesor Jokowi dalam melanjutkan kepemimpinannya.
Warna hitam dan putih mengindikasikan bahwa basis pendukung Jokowi kini tak boleh bermain.
Di ranah abu-abu atau belum menentukan pilihan.
Karena sikap politik Jokowi tegak lurus mendukung Ganjar sebagai bakal calon presiden PDIP 2024.
Ini ingin menjadi satu kesatuan bahwa Jokowi adalah Ganjar.
Ganjar Jokowi adalah kader PDIP.
Jadi tegak lurusnya itu di situ.
Bahwa setiap kader PDIP itu pastinya hidup dalam satu rumpun kehidupan bersama kepentingan politiknya.
PDIP sudah memutuskan Ganjar sebagai capres.
Maka setiap orang, siapa pun dia.
Kalau sudah mendengar PDIP mengusung Ganjar.
Mestinya tegak lurus dan tidak memberikan dukungan politiknya ke yang lain.
Yang paling penting adalah warna hitam putih.
Pendukung Jokowi adalah pendukung Ganjar.
Pendukung Ganjar adalah pendukung Jokowi.
Ganjar pun meminta masyarakat untuk menginterpretasikan sendiri soal pesan Jokowi di balik desain baju relawan Ganjar.